Saling serang antara tentara Israel dan Hamas terus berlanjut. Kedua kubu saling serang dan tak
Jarang warga sipil justru menjadi korbannya. Pertempuran semakin sengit menyusul deklarasi
Perang Israel yang memicu operasi militer besar-besaran di Gaza. Pernyataan perang yang
Pertama kali dideklarasikan dalam 50 tahun sejak tahun 1973 saat Perang Yom Kippur itu telah
Disepakati Kabinet Israel hanya beberapa jam usai diserang Hamas pada Sabtu waktu setempat.
Deklarasi perang Israel melawan Hamas ini seolah memberi lampu hijau bagi militer Tel.
Aviv untuk menyerang jalur Gaza. Hanya dalam 24 jam, tank dan pengangkut tentara Israel telah
Dikerahkan ke perbatasan Israel Gaza dengan alasan membalas serangan kelompok Hamas. Dalam
Persiapan menguasai jalur Gaza, Perdana Menteri Netanyahu bahkan memperingatkan warga Palestina.
Di Gaza untuk segera pergi dari sana agar terhindar dari dampak perang. Mengutip dari laman CNN.
Indonesia.com, sejauh ini dilaporkan pasukan pertahanan Israel telah menyerang lebih dari
Sasaran di daerah kantong Gaza, termasuk 10 menara yang diklaim digunakan Hamas di jalur Gaza.
Tak hanya melancarkan agresi militer.
di jalur gaza
Pemerintah Israel juga memutuskan untuk menghentikan pasokan listrik, barang, dan bahan bakar ke Gaza.